Ibu Evita ini pernah naik KRL nggak ya kira-kira?
Mungkin. Mungkin pernah ya.
Mungkin pada saat Lebaran ya.
Nah, ya kita ke informasi lainnya.
Tunjangan Hari Raya harus dibayar paling lambat 7 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri 2022.
Hal ini dijelaskan Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia dalam press conference kebijakan pembayaran THR keagamaan 2023 Selasa siang di Jakarta.
Bagi pengusaha atau perusahaan yang tidak membayar tunjangan hari raya bisa kena sanksi paling berat berupa pembekuan kegiatan usaha.
Kementerian Ketenagakerjaan telah mengeluarkan landasan hukum sebagai acuan pelaksanaan pemberian THR keagamaan tahun 2023 sesuai surat edaran M/2 HK THR keagamaan yang langsung disampaikan oleh Ibu Menteri Ketenagakerjaan. Kepada Ibu Menteri Ketenagakerjaan,
Tentang pelaksanaan pemberian tunjangan Hari Raya Keagamaan tahun 2023 bagi pekerja atau buruh di perusahaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam
Berdasarkan aturan tersebut, pekerja atau buruh dengan masa kerja 12 bulan atau lebih secara terus-menerus diberikan THR sebesar satu bulan upah.
Sedangkan bagi pekerja atau buruh dengan masa kerja 1 bulan hingga 12 bulan diberikan secara proporsional.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah menambahkan pihaknya dapat mengenakan sanksi sesuai PP nomor 36 tahun 2021 tentang pengupahan apabila terjadi pelanggaran atau pembayaran THR tidak sesuai ketentuan.
Pengenaan sanksi dapat berupa pertama, teguran tertulis.
Kedua, pembatasan kegiatan usaha.
Ketiga, penghentian sementara sebagian atau seluruh alat produksi.
Dan keempat, pembekuan kegiatan usaha.
THR keagamaan wajib dibayarkan paling lambat 7 hari sebelum hari raya keagamaan.
THR keagamaan ini harus dibayar penuh, tidak boleh dicicil.
THR keagamaan ini harus dibayar penuh, tidak boleh dicicil.
Saya minta perusahaan agar taat terhadap ketentuan ini.